Kementerian Kelautan dan Perikanan mempersembahkan.
Perubahan logo KKP dari waktu ke waktu.
Kini, adanya perubahan melalui logo baru mengganti logo lama yang telah digunakan selama 22 tahun.
Yakni sejak mantan Presiden Abdurrahman Wahid membentuk Departemen Eksplorasi Laut tahun 19.
Sebanyak 39 usulan logo dari seluruh unit kerja eselon 1 dan unit pelaksana teknis seluruh Indonesia.
Terpilihlah 10 usulan logo melalui penilaian tim ahli.
Kemudian, terpilih 5 logo melalui survei seluruh pegawai Kementerian Kelautan dan Perikanan baik ASN maupun non-ASN.
Lalu, disampaikan pada Menteri Kelautan dan Perikanan.
Dan terpilihlah satu logo.
Dengan filosofi dan arti makna.
Yang berada di tengah logo melambangkan negara Indonesia yang kuat dan berwibawa.
Simbol matahari terbit.
yang berada pada tengah logo.
Memiliki arti yang terlahir kembali dengan bentuk desain logo yang sudah dikembangkan.
Agar terus selalu berkembang.
Keberlanjutan memiliki makna berkesinambungan atau
dan berkembang dengan kembang yang berkembang
Dalam mengelola sumber daya kelautan dan perikanan di wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Untuk sepenuhnya dipergunakan bagi kesejahteraan rakyat Indonesia saat ini dan seterusnya.
Jangkar yang kukuh.
Menjaga kapal agar tidak terombang-ambing terbawa arus.
Bisa dimaknai sebagai keteguhan hati dalam menjaga nilai-nilai keadilan dan kemanusiaan.
Semua atas dasar kesetaraan tanpa memandang perbedaan.
Mempunyai filosofi kebaikan dalam hidup. Ombak laut juga melambangkan kesetiaan karena tak pernah berhenti bergulung menerjang semua tantangan yang ada di depannya. Sebagai wajah baru Kementerian Kelautan dan Perikanan, menciptakan semangat.
Pembenahan tata kelola, dan peningkatan kinerja berkesinambungan. Logo baru tentunya memberikan identitas baru bagi KKP. Kementerian.
serta mendorong internalisasi reformasi birokrasi
Dan peningkatan kinerja secara berkesinambungan, sejalan dengan empat misi pembangunan nasional sektor kelautan dan perikanan, meningkatkan daya saing sumber daya manusia serta pengembangan inovasi dan riset, meningkatkan kontribusi ekonomi sektor kelautan dan perikanan terhadap perekonomian nasional, meningkatkan keberlanjutan.
Dan kelestarian sumber daya kelautan dan perikanan, meningkatkan tata kelola pemerintahan di KKP lebih bersih, efektif, dan terpercaya. Pembaruan logo dimaknai sebagai motivasi perubahan budaya kerja internal, meningkatkan jiwa korsa pegawai, dan membangun citra positif KKP di mata masyarakat. Dengan penggunaan logo baru,
Bertujuan untuk mempersatukan tekad, semangat, jiwa, cipta, rasa, dan karsa seluruh pegawai.